Persatuan Bulu Tangkis seluruh Indonesia menargetkan satu gelar juara dalam kejuaraan bulu tangkis tertua di dunia, All England.
Yang akan berlangsung pada 14 sampai 18 Maret mendatang.
All England tahun ini akan terasa sedikit berbeda dengan diberlakukannya aturan servis baru.
Tahun lalu, ganda putra Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon meraih satu gelar di All England.
Mereka diharapkan kembali menjadi andalan tim Indonesia tahun ini.
Sementara itu, juara ganda campuran All England 2016, Praveen Jordan, Debby Susanto kembali dipasangkan.
Sebelumnya, sejak awal tahun ini, mereka bermain dengan komposisi baru, Debbie dengan Ricky Suwardi dan Praven dengan Melati Oktavianti.
Dari 24 atlet di 5 nomor yang berangkat ke Birmingham, PBSI tak menyebutkan kategori mana yang dibebani target juara.
All England kali ini akan menjadi ajang uji coba aturan baru Badminton World Federation terkait tinggi maksimal servis.
Yaitu 115 cm dari permukaan lapangan.
Pelatnas menyatakan para pemain sudah siap dan sudah berlatih dengan service judge Indonesia berlevel internasional.
Sebetulnya enggak lah ya, karena semua atlet juga harus beradaptasi lagi.
Semua pun harus ngalamin semua, ngatasin semua ya.
Jadi saya rasa kesiapan mereka, ketenangan dan juga keberanian mereka aja untuk lebih fokus lagi ya.
Khususnya pada untuk servis ini, karena kan dari sudut pandang itu memang sangat berbeda.
Sudut pandang di mana nah, ada beberapa mungkin kelemahan yang mungkin nanti juga.
Sebagai mungkin manajer yang akan mempertanyakan pada saat manajer meeting.
Ukuran duduk dari si servis.
Kalau BWF mau buat kayak gini, dia harusnya punya alat yang kayak.
Kayaknya itu biar kelihatan servisnya nih pas kita impact ada garisnya lurus gitu.
Kalau nggak ada sensornya gimana gitu.
Kalau nggak kayak gini kan nggak fair ya.
Ada perubahan pasti ya, semua orang pasti berubah seharusnya.
Agak ke bawah. Terus dia.
Ya pasti bolanya juga mungkin nggak kayak kemarin, tapi ya pasti kita usahain ya.
Selain All England, beberapa pemain juga akan berlaga di Jerman Terbuka pada 6 sampai 11 Maret.
Hasil dari kedua turnamen akan dijadikan bahan pertimbangan pemilihan tim inti Piala Thomas dan Uber.
Serta Asian Games.